Masihkah ada yang tersimpan?
Once Mekel dikenal masyarakat sejak tergabung dalam Dewa 19.
Namun sejak tahun 2011 dirinya memilih fokus sebagai penyanyi solo.
Selain itu, Once juga mengaku sibuk sebagai produser.
Kesibukan ini yang membuatnya vakum tidak merilis album selama 8 tahun.
Hingga akhirnya pada Selasa 21 Februari.
Album ketiga berjudul Sigma diluncurkan ke publik.
Menurut Once, saat ini persaingan di belantika musik Indonesia sudah sangat ketat.
Produksi musik berkualitas saat ini sudah kian banyak.
Sehingga seorang penyanyi harus benar-benar mempertimbangkan.
Kapan harus membuat dan meluncurkan lagu?
Karakter itu penting.
Saya ini bukan orang yang menggarami lautan dalam bermusik.
Kalau saya pikir orang-orang sudah banyak mendengar yang seperti itu.
Jadi kalau saya membuat karya musik,
Saya pikir itu memang berkarakter, itu memang belum ada di laut. Gitu.
Jadi maksudnya di lautan banyaknya produksi.
Saya pikir album dan ciptaan saya itu punya warna sendiri.
Betapa perasaanku kepada.
Selain waktu peluncuran album, pemilihan judul album juga jadi pertimbangan.
Kata Sigma menjadi judul karena merepresentasikan isi dan karakter album yang kuat.
Di tengah banyaknya album musik di Indonesia saat ini.
Album Sigma memiliki 9 lagu, 6 di antaranya ditulis sendiri oleh Once.
Tiga lainnya ditulis oleh Once dan beberapa rekan.
Salah satu lagu yang menjadi highlight dalam album ini adalah lagu berjudul Kau dan Aku.
Hal ini karena adanya Ron Bumblefoot, mantan gitaris grup band Guns N' Roses.
Turut mengisi lagu ini.
Saat ini CD album Sigma sudah terjual lebih dari 45 ribu keping.
Dan album Sigma Once Mekel juga sudah bisa didengarkan di platform digital Indonesia.
Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.